Untuk pantauan arus mudik terkini sudah ada produser lapangan, ada Dini Apriliana di Brebes, Jawa Tengah saat ini.
Dini, silakan bagaimana pantauan Anda terkait dengan arus mudik di tempat Anda melaporkan saat ini?
Ya, selamat siang Reinhardt. H-2 menjelang Hari Raya Idul Fitri 2000.
Arus lalu lintas yang ada di pintu keluar tol Brebes Timur saat ini saya berada, ini terpantau lengang cenderung sepi, Reinhardt.
Ada sekitar 6,4 kendaraan mobil dan juga kendaraan motor yang akan melintasi jalur utara dan juga jalur selatan, Reinhardt. 60%
Meski begitu, arus lalu lintas yang
Terpantau lengang ini sempat terjadi kemacetan di tol Brebes Timur ini pada malam kemarin, tepatnya pada 23.00 waktu Indonesia Barat.
Dan memang di pintu keluar tol fungsional, tepatnya di pintu tol Gringsing ini juga sempat padat.
Begitu Reinhardt, ada sekitar 2 km kepadatan yang terjadi di pintu keluar tol Gringsing.
Oleh karena itu petugas setempat memberlakukan sistem buka tutup di jalur tol darurat, Reinhardt, dengan
Mengeluarkan, harus terpaksa mengeluarkan para pengemudi ini di jalur Pemalang begitu Reinhardt.
Dan juga untuk antisipasi pada malam hari ini diprediksi puncak arus mudik akan terus terjadi pada malam ini.
Khususnya Reinhardt di jalur utara, tepatnya di pintu Brebes Timur ini.
Dan untuk itu memang Kementerian Perhubungan Budi Karya juga menghimbau bagi para pengemudi dan juga pemudik.
Yang akan melintasi tol Brebes yang akan keluar.
Sehingga memang masih banyak jalanan yang belum rata dan juga debu yang masih sangat tebal.
Oleh karena itu pihak kepolisian juga mempersiapkan 20 tangki air untuk menyiram jalanan di sepanjang jalur darurat ini, Reinhardt.
Dan juga di sepanjang 5 km nantinya akan ada petugas.
Yang akan bersiap siaga untuk menjaga keamanan dan juga kelancaran arus lalu lintas yang ada di sepanjang tol darurat ini, Reinhardt.
Dan perlu diingat juga Reinhardt, bagi para pengemudi yang akan melintasi jalur darurat ini.
Khususnya pada malam hari harus ekstra hati-hati karena memang penerangan yang ada di jalur darurat ini belum optimal begitu, Reinhardt.
Jadi sehingga para pengemudi ini dihimbau untuk ekstra hati-hati dan juga mempersiapkan kondisi badan dan juga kondisi mobil.
Yang prima begitu, Reinhardt.
Terima kasih Dini Apriliana langsung dari Brebes, Jawa Tengah.